Satu minggu pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah,
Kementerian Sosial mengakui masih belum dapat menjangkau.
Dan memberikan bantuan ke empat wilayah di dua kabupaten di Sulawesi Tengah.
Yakni Sigi dan Donggala.
Tim Kementerian Sosial Republik Indonesia langsung menggelar rapat terbatas.
Bersama dengan Dinas Sosial setempat dan relawan di kantor Dinas Sosial Sulawesi Tengah pada Kamis malam.
Rapat digelar guna membahas pasokan bantuan berupa bahan makanan pokok.
Tenda pengobatan gratis dan trauma healing agar dapat segera masuk ke Kulawi dan Desa Lori di Kabupaten Sigi.
Serta Sindue dan Tompe di Kabupaten Donggala.
Keterlambatan pasokan bantuan ini diakui oleh Dirjen Perlindungan dan Jaminan Sosial.
Linjamsos Hari Hikmat.
Akibat minimnya personel dari Kementerian Sosial dan Relawan untuk menjangkau 17 titik wilayah yang dianggap rawan.
Dan membutuhkan bantuan.
Selain itu, kurangnya pemahaman dari pemerintah kabupaten kota.
Yang terlambat meminta bantuan beras milik Dinsos.
Sebanyak 200 ribu ton di gudang Bulog menyebabkan penyaluran bantuan tersebut juga tersendat selama beberapa hari.
Tim Kementerian Sosial menargetkan hari ini seluruh bantuan bahan pokok.
Posko pengobatan tenda dan trauma healing akan segera disalurkan ke 17 titik.
Yang dianggap rawan membutuhkan bantuan tersebut.
Sekitar di daerah mana saja yang sulit.
Kompe. Lore tadi saya kunjungi langsung.
atau halizede informasi tersebut
diadakan utama bikin cermin dipitahkan dari hukum yang diperlukan dari anggota kota kota kementerian sosial

Saya tidak melihat dalam konteks sulit menjangkau.
Sekarang tersedia tidak tim yang mau hadir di sana?
Jadi lebih pada sekarang mendorong kabupaten-kabupaten lain yang siap untuk bergabung.
Siap untuk membantu saudaranya yang ada di Palu, Donggala sama di Sigi.